Pemerintah Provinsi Jawa Barat membentuk Pikobar atau Pusat Informasi dan Koordinasi COVID-19 Jawa Barat.
Sejumlah petugas dari Dinas Kesehatan Jawa Barat dan tim khusus bergabung di posko yang bekerja 24 jam setiap hari ini.
Untuk melayani warga yang membutuhkan informasi seputar penanganan virus corona di Jawa Barat.
Melalui sambungan telepon darurat dengan nomor 119 atau kontak Dinas Kesehatan Jawa Barat.
Warga bisa bertanya tentang jumlah penderita dan perkembangan penanganan virus corona.
Hingga Jumat sore, lebih dari 400 warga Jawa Barat menghubungi nomor ini.
Segala bentuk pertanyaan dan pengaduan warga akan dikoordinasikan langsung dengan Dinas Kesehatan Jawa Barat.
Yang penting ya, prevention dan pencegahan ini adalah menjadi, saya pikir menjadi yang harus ujung tombaknya. Termasuk apabila ada warga untuk mengadukan, misalnya ada tetangganya atau siapa pun juga atau dirinya gitu ya, yang terkait dengan ada gejala-gejala, barangkali seperti itu. Dan kita buka hotline yang 119 dan satu nomor telepon yang barangkali nanti bisa kita sampaikan. Inilah sebetulnya yang bisa. Pikobar juga menjadi media penangkal berita bohong mengenai penyebaran virus corona.
Di Pusat Informasi dan juga Koordinasi COVID-19 Jawa Barat ini tidak hanya mendapatkan informasi seputar penanganan virus corona di Jawa Barat atau bahkan di Indonesia.
Tetapi melalui layar besar ini kita bisa memantau bagaimana perkembangan penyebaran virus corona di berbagai negara di dunia.
Termasuk juga memantau berapa jumlah orang yang kemudian sudah.
Terdampak, kemudian juga yang meninggal akibat virus corona.
Termasuk juga berapa jumlah orang yang saat ini masa recovery atau penyembuhan virus corona ini yang datanya berasal langsung dari Organisasi Kesehatan Dunia atau WHO.
Pusat Informasi dan Koordinasi COVID-19 Jawa Barat disiagakan hingga kasus virus corona benar-benar dinyatakan hilang di Indonesia. Kiki Haryadi, Kavijati, Bandung.